Pemerintah Indonesia mengeluarkan travel advisory untuk tidak bepergian ke Singapura ya.
Ini perhatian juga bagi para pemirsa yang akan dalam waktu dekat ini bepergian ya ke.
Travel advisory ini dikeluarkan menyusul kasus virus Zika yang telah berjangkit di negeri jiran tersebut.
Dengan mengeluarkan travel advisory, pemerintah Indonesia mengimbau warganya untuk tidak mengunjungi Singapura.
Kecuali mendesak, terutama bagi ibu hamil.
Peringatan dikeluarkan karena virus Zika yang disebarkan lewat nyamuk.
Bisa membuat anak yang lahir mengalami mikrosefalus atau memiliki ukuran kepala yang kecil.
Hingga kini, ada dugaan satu orang warga negara Indonesia dilaporkan terjangkit virus Zika yang merebak di Singapura.
Jadi ada beberapa entry point selain tentunya Jakarta.
Tetapi dengan Singapura ada beberapa entry point yang melalui Batam dan lainnya.
Yang harus dilengkapi dengan alat-alat deteksi.
Bagi penumpang-penumpang yang masuk dari Singapura ke Indonesia.
Hingga saat ini dikonfirmasi ada 82 kasus virus Zika yang telah menyerang warga Singapura.
Sebagian kasus virus Zika ditemui di kawasan Aljunied.
Kementerian Kesehatan setempat menyatakan pihaknya akan berupaya penuh melakukan pencegahan.
Karena Mei lalu ditemukan kasus Zika pertama yang dibawa oleh pria paruh baya setelah melakukan perjalanan ke Brazil.
Kasus Zika di negara ini kemudian terus bertambah. Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia. Ya, virus Zika ini sebetulnya virus yang
Di Uganda di hotel di hutan, maksud saya hutan Zika, dan biasanya gejalanya itu adalah demam yang cukup tinggi ya. Nah, menyusul ditemukannya.
Kasus virus Zika di Singapura, lalu kantor kesehatan pelabuhan wilayah Bandara Soekarno-Hatta menggunakan alat pendeteksi suhu tubuh sebagai upaya pencegahan masuknya virus Zika melalui penumpang pesawat sehabis bepergian dari luar negeri.
Ya, dan sejauh ini otoritas resmi Singapura telah mengkonfirmasi temuan dari 82 kasus virus Zika.
Dan hal yang sama juga dilakukan oleh otoritas Bandara Ahmad Yani Semarang.
Para penumpang yang baru tiba dari luar negeri di Bandara Soekarno-Hatta.
Wajib melewati thermoscanner atau sensor suhu tubuh yang ditempatkan di pintu kedatangan.
Terutama bagi para penumpang dari negara berstatus kejadian luar biasa.
Saat ini penyebaran virus Zika sudah sampai ke Singapura.
Untuk itu masyarakat diminta lebih berhati-hati jika bepergian ke Singapura.
Sementara di Semarang, Jawa Tengah, Rabu siang,
Proses screening ditujukan kepada penumpang pesawat Silk Air.
Semua penumpang dari Singapura harus melewati alat thermal scan.
Di pintu kedatangan untuk mendeteksi suhu tubuh secara massal.
Otoritas Bandara Ahmad Yani Semarang menyediakan alat khusus.
Yang tersambung dengan layar.
Suhu tubuh manusia yang melintasi alat menyerupai gerbang metal detektor itu.
Akan didefinisikan dengan warna pada bayangan penumpang di layar.